Mending lo gak usah ikut campur.
Lo gak nyadar?
Banyak orang yang kena masalah gara-gara lo.
Salah satunya Citra sama Putri.
Jadi lo minggir sekarang.
Lo gak usah nyuruh-nyuruh gue.
Kok bunyi?
Nawang sekarang, apa kondisinya sudah membaik?
Malahan anak saya sudah kuliah lagi, Pak.
Tapi besok harus ke rumah sakit.
Karena harus kontrol tangannya yang lagi di gips.
Sampai di gips.
Karena tulang tangannya ada yang geser.
Udah ketutup lagi.
Pak, Pak, sebentar, Pak.
Motor yang parkir di depan lobi itu kan punya Bapak?
tolong jagainnya pak
tolong jagainnya pak
tolong jagainnya pak
tolong jagainnya pak
Karena mengganggu lalu lintas mobil yang masuk lobi.
Saya pengen di pinggir kok.
Tetap aja, Pak, nggak bisa.
Gagal deh ngejar Bu Nawang.
Padahal tadi.
Saya nggak lihat, saya nggak sengaja.
Pak Gustaf, saya udah di lobi.
Ya, di lantai 4 kan meetingnya?
Tapi tetap lebih pretty Bu Nawang.
Ya, ini saya mau keluar nih.
Ini Pak, ID cardnya.
Makasih ya.
Mari, Pak Alex.
Selamat pagi, Pak Alex.
Kemarin yang saya minta kumpulin foto-foto karyawan di sini.
Apa udah kamu kerjakan?
Tapi masih ada satu karyawan yang belum ada fotonya, Pak.
Oke, kalau gitu kamu foto Bu Nawang sekarang.
Terus kamu cetak dan kumpulin ke file yang lain.
Oh, untuk apa ya?
Jadi Pak Raymond minta foto dan data seluruh karyawan di sini.
Nah, tinggal Bu Nawang aja yang belum ada fotonya.
Makanya Pak Alex minta saya untuk foto Bu Nawang.
Ya, soal yang kita bicarakan kemarin tentang foto-foto karyawan saya.
Itu filenya sudah saya kumpulkan semua.
Hari ini bisa saya kirim ke kantor Pak Remon.
Sepertinya aku familiar dengan nama Raymond ini.
Gitu.
Perasaan gak hujan.
Aduh, ini harum banget.
Bagaikan di taman bunga.
Sudah pasti yang lewat barusan itu bidadari.
Menurut weather forecast, hari ini akan hujan.
Thank you, Pak Bos. Thank you.
Aku inget sekarang, Pak Remon itu orang yang kemarin payungnya ketinggalan.
Terus disusulin sama asistennya.
Kalau dari tampilannya sepertinya dia bos.
Foto buat Pak Remon ya, Lin?
Bu Nawang, sudah selesai ya?
Saya mau cetak dulu fotonya.
Terima kasih ya, Bu.
Pak Raymond itu siapa ya?
Apa dia salah satu bos di sini?
Oh iya, Pak Remon itu bukan bos kita.
Tapi setahu saya Pak Raymond itu salah satu rekan bisnisnya Pak Alex loh.
Terus mereka itu punya hubungan yang cukup dekat.
Pak Raymond itu juga businessman kelas kakap loh, Bu Nawang.
Sampai-sampai dia dapat julukan King of Businessman.
Maklumlah bisnisnya ada di mana-mana.
Bahkan sampai ke Eropa, ke Amerika.
Udah gitu, Bu Nawang.
Orangnya unik gitu deh.
Kalau gue gak mikirin nyokap gue, Put.
Gue pasti bodo amat sama berita ini.
Gue takut kejadian apa-apa sama nyokap gue.
Dan gue gak mau lo sama Rizky masuk dalam masalah keluarga gue.
Masalahnya sekarang, Put.
Dia lagi ngurung diri di kamar karena tahu rumah kita disita.
Kalau dia tahu berita ini kesebar ke mana-mana.
Gue takut keadaannya bakal jadi lebih drop.
Gue cuman gak mau nyokap gue kenapa-kenapa, Put.
Tapi di sisi lain,
Gue gak mau maksain lo sama Rizky jadian juga, Put.

Citra pasti bingung banget sekarang.
Karena dihadapin sama dua pilihan yang sulit.
Gue gak tega banget lihat dia kayak gini.

tapi dia enggak
oh itu tak sampai
semprot dong puttingimu
kita melihat bahwa estaba berjalan public usando nas
yuk atau ayo beba
Jangan bilang lo mata-matanya Mel.
Jangan-jangan mereka lagi ada masalah.
Gak usah norak.
Lo ada masalah apa sama temen gue?
Mau nyari ribut?
Lebam-lebam di muka lo.
Perlu gue tambahin?
Lo nyari masalah sama sahabat gue.
Lo berurusan sama gue.
Mending lo gak usah ikut campur.
Lo gak nyadar?
Banyak orang yang kena masalah gara-gara lo.
Salah satunya Citra sama Putri.
Jadi lo minggir sekarang.
Lo gak usah nyuruh-nyuruh gue.
udah udah kita campur aja
apaan sih tak

Udah, kita cabut aja dari sini. Ayo.
Apaan sih, Tak? Urusan.
Lo sama gue belum selesai, Tak.
Kalau sampai Citra atau Putri dapat masalah.
Bakal berurusan sama gue.